Kamu kok bengong?
Terus ada apa sih, Lin?
Ada firasat buruk lagi, Nek.
Akan ada terjadi sesuatu pada saya.
Cuma perasaanmu saja.
Gak terjadi apa-apa.
Dengan kamu, Lin.
Apabila memang ada suatu hal.
Yang buruk terjadi pada saya.
Dan membesarkan kedua anak saya.
Nenek kan sudah bilang.
Nenek menganggap kalian itu.
Makasih banget ya, Nek.
Kamu jangan banyak pikiran.
Susui dulu anakmu.
Kita mau cari lindung bulan.
Tinggal lubang Panglima di sini, Bos.
Di situ ada rumah gubuk.
Mungkin di dumpulan tersembunyi.
Paling pintar. Suara.
Seperti suara rintihan kuda, Lin.
Ada kuda terbang.
Ada orangnya juga.
Itu pasti angin garang, Nek.
Dia pasti mau nangkap saya.
Harus bagaimana, Lin?
Kita harus lari, Nek.
Kita harus ninggalin tempat ini.
Cepetan, beresin pakaiannya.
Ya sudah, sana kamu cepat.
Ayo.
Hahaha.
Jangan.
kenapa ini berangkat smiling
Masuk. Kamu jangan.
Buka sultan.
Hahaha.
Kita jalan sekarang.
Lindung, kamu gak usah bersedih.
Kalau kamu mau jadi istriku.
Hidup kamu akan tenang.
Sampai kapan pun.
Saya nggak akan pernah mau sama kamu.
Apa dari dia?
Hidup dengan aku.
Jangan sampai hilang kesabaranmu ya.
Aku bisa berbuat.
Kamu bunuh saya.
Daripada saya harus.
Dasar perempuan kurang ajar.
Pak Libo.